Belakang, belakang. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembalikan hak kami.
Jangan sampai hak kami yang sudah disita tidak tahu entah ke mana.
Ini untuk apa ini?
Tidak ada ceritanya.
Itu semuanya. Ini apa semuanya?
Siapa? Kami dibilang korban.
Gak ada ceritanya. Ini apa?
Kami mau kayak instan, tidak.
Kami ini, bukan dia yang korban.
Semua korban itu berbahaya semuanya.
Ada yang sampai bunuh diri.
Cerai, bisnisnya hancur.
Malaka ini hancur seperti ini.
Ingat, saya Rizky dari Palembang.
Saya, Rizky, dan rekan-rekan semuanya.
Bang Maru dan rekan-rekan semuanya, korban dari Indra Kenz.
Kita menuntut keadilan di sini.
Tertiba di sini.
Papan nama menyampaikan bahwasanya.
Ada dukungan. Ada dukungan ya.
Kami ini yang salah.
Padahal sudah jelas-jelas.
Indra Kenz sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Asetnya sudah disita.
Sepertinya kami yang salah dan kami yang keinginan seperti itu.
Dan kami tetap mengawal ketat sampai kasus ini tuntas.
Saya jauh-jauh pulang balik dari Palembang, Jakarta, Jakarta Palembang.
Dari awal sampai sekarang.
Kenapa saya ketakutan?
Saya jangan sampai kasus ini diam.
Dan tidak ada keadilan.
Jangan sampai nantinya hal-hal yang tidak diinginkan terjadi kepada entah siapa.
Kami ngerasa terancam.
Dan kami ingin juga keadilan.
Tapi cara Indra Kenz menipu itu sangat halus.
Dan itu sudah terbukti dan hartanya semuanya sudah disita.
Terbukti secara hukum.
Bukan kami yang menjas Indra Kenz.
Mabes Polri dan sekarang sudah jelas di sidang.

dan sekarang saya tidak bisa dicapainya
tapi saya juga melatih hal yang digunakan mulai dari time fraze berulang
saya melalui itu raga
saya sudah selesai mengamari l monthly tanque video
saya belum merasa tahu bagapapa perbaikan manusia secara arya yang menarik